Kita ke informasi selanjutnya, siapa yang merasakan panas akhir-akhir ini?
Udaranya memang luar biasa ya.
Apalagi kalau yang tinggalnya di Ciputat, Tangerang Selatan itu katanya yang terpanas pada hari Minggu kemarin itu sampai mencapai 37,2 derajat Celcius.
Aja udah panasnya luar biasa.
Ternyata di Ciputat itu 37,2 derajat Celcius.
Memang cuaca di sekitaran wilayah Jakarta dan juga sekitarnya ini akhir-akhir ini memang terasa lebih panas dari biasanya.
Betul sekali, Iqbal.
Karena sekalian atau selain memasuki awal musim kemarau begitu ya, ada beberapa faktor juga lain.
Di antaranya BMKG menyebut tutupan awan di wilayah Indonesia bagian selatan yang mulai berkurang ini menyebabkan penyinaran atau radiasi matahari diterima lebih optimal di permukaan bumi.
Prakirawan cuaca BMKG Maria Claudiana.
Dalam keterangannya pada Senin sore menyebut bahwa selain karena sebagian besar wilayah Indonesia ini akan memasuki awal musim kemarau.
Tingkat tutupan awan di wilayah Indonesia bagian selatan yang mulai berkurang menyebabkan penyinaran atau radiasi matahari dapat diterima lebih optimal di permukaan bumi.
Ya, hal inilah yang menyebabkan suhu di permukaan bumi kemudian terasa lebih panas belakangan hari terakhir.
Suhu maksimum yang relatif tinggi ini diperkirakan masih akan berlangsung.
Berlangsung hingga akhir periode musim kemarau, yakni di sekitar bulan Oktober mendatang.
Sebagian warga yang beraktivitas di jalan mengatakan bahwa panas terasa lebih terik jika dibandingkan pada hari biasa.
Bahkan banyak warga yang merasa terganggu dengan kondisi cuaca ekstrim ini.
Saat ini sebagian besar wilayah Indonesia akan memasuki awal musim kemarau.
Di mana tingkat tutupan awan cukup rendah yang mengoptimalkan radiasi ultraviolet hingga ke permukaan bumi.
Suhu maksimum yang relatif tinggi ini diperkirakan masih akan berlangsung hingga akhir periode musim kemarau, yaitu di sekitar bulan Oktober.
Ya, saat ini sebagian besar wilayah Indonesia akan memasuki awal musim kemarau.
Di mana tingkat tutupan awan cukup rendah yang mengoptimalkan radiasi ultraviolet.

Masyarakat dihimbau untuk dapat menyesuaikan dengan kondisi cuaca yang panas terik pada siang hari ini.
Tentunya dengan meningkatkan daya tahan tubuh dan menjaga kesehatan diri, keluarga, serta lingkungan.
Dengan mengkonsumsi air mineral yang cukup dan juga menggunakan tabir surya saat beraktivitas di luar ruangan.
Yang ini diperlukan untuk mengantisipasi paparan sinar matahari yang dapat membahayakan kesehatan manusia.
Jika berlangsung dalam periode yang lama. Ada kayaknya kalau saya lihat misalnya.
yang ini diperlukan untuk mengantisipasi paparan sinar matahari yang dapat membahayakan pekerjaan di luar ruangan
Kita harus gitu. Pasti.

Karena cuacanya tadi HP sampai cepat langsung hang misalnya gitu.